Sel untuk para saksi ini pertanyaannya bukan tangkapan, pertanyaan dulu.
Kalau pertanyaan tidak, Yang Mulia.
Tidak ada. Tanggapan saudara terhadap keterangan saksi.
Tanggapan saudara silakan dari pertama ya.
Dalam semua yang dibicarakan ke luar negeri, bencana alam, sembako, dan lain-lain.
Adalah bagian dari menyatakan bahwa Indonesia tidak lagi baik-baik, yang mulia.
Dan Kementan tanggung jawab 287 orang makanannya mulai 12 item itu.
Dari beras, bawang putih, bawang merah, cabai, dan lain-lain.
Data BPS menunjukkan bahwa departemen yang tumbuh semenjak masa COVID.
Hanya Kementan yang 18.
Dan mengkontribusi 2 ribuan triliun bagi kepentingan bangsa.
Ada clue yang saya mau. Nanti saudara tanggapi keterangan.
Oleh karena itu perjalanan ke Brasil.
Karena ada kebakaran di Australia.
Sehingga harga sapi
Sebentar ya, yang saya tangkap tadi tidak ada keterangan seperti itu.
Nantilah saudara tanggapin secara tertulis keterangan para saksi ini.
Ada hubungannya dengan tadi keterangan saksi ini keberangkatan saudara?
Ke mana-mana tadi, ya silakan nanti saudara tanggapi secara tertulis.
Dari keterangan saksi ada sembako dan lain.
Ini perintah negara kepada semua menteri, Bapak.
Untuk sebanyak-banyaknya, apalagi dalam rangka Lebaran.
Lebaran Idul Fitri sampai Papua.
Kami dianjurkan sesuai tupoksi masing-masing untuk jalan.
Secara logik yang ikut umroh keluarga saya cuman.
Satu anak dengan istrinya, dua cucu saya, dua pembantu.
Pakai umroh kayak apa pun, masa sampai 1,8 miliar.
Kemudian yang terakhir, saya tidak pernah dengar ada bayar bayaran tentang WTP.
Kalau ada temuan dari hasil temuan paparan BPK.
Saya kan minta untuk diatensi semuanya.
Yang saya tanya ke saudara, yang terakhir saya tanya ke saudara.
Pada saat pertemuan di ruangnya Kasdi waktu itu.
Saudara Hatta dan Pak Menteri.